Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto membuka peluang jika Partai Perindo ingin bergabung bersama koalisi besar.
Prabowo mengatakan banyak kesamaan serta kecocokan antara kedua partai ini.
Hal ini disampaikan oleh Prabowo usai melakukan pertemuan dengan Ketua Umum Partai Perindo di kediamannya di Jalan Kertanegara, Jakarta pada Rabu sore.
Usai pertemuan yang dilakukan selama 1,5 jam ini, Prabowo Subianto mengatakan pertemuan ini membahas sejumlah hal.
Di antaranya adalah peluang kerjasama politik pada Pilpres 2024 mendatang.
Ia juga mengatakan sejak awal Partai Gerindra maupun Perindo memiliki banyak kesamaan seperti visi dan juga misi politik.
Kita akan bertemu lagi untuk, dan kita sepakat bahwa kita ingin lebih dalam lagi pembicaraan supaya kita bisa ada kerjasama politik ke depan.
Untuk kepentingan bangsa dan rakyat. Dan kami terbuka untuk Perindo kalau mau dukung atau mau gabung dalam koalisi yang besar.
Kami akan bicarakan, kami akan yakinkan kawan-kawan yang sudah dalam koalisi kami. Saya kira.